Dibutuhkan agar keuangan pribadi ataupun keluarga tidak terganggu saat ada kebutuhan darurat di luar kebiasaan. Tidak perlu menggadaikan barang jika ada kebutuhan mendesak, sembari tetap bisa mencapai tujuan finansial. Dana darurat, asuransi, dan investasi ini tiga hal yang tidak bisa dipisahkan untuk membangun pondasi tersebut. Kami bahas pagi ini terkait dengan bagaimana memiliki pondasi keuangan yang kuat.
Seperti kata pepatah investasi yang sering kita dengar.
Begitu, ini pepatah ya.
Nah, begitu. Memang kalau kita.
Kapan kita berinvestasi?
Memang kalau kita bicara soal fondasi keuangan yang kuat.
Begitu kita memang harus bisa menentukan goal goal kita dalam hidup.
Untuk ke mana uang kita akan digunakan.
Menikah, berkeluarga, memberi properti.
Kemudian untuk dana pensiun.
Nah, ini dibutuhkan perencanaan yang matang.
Dari mulai dana darurat.
Kemudian asuransi untuk menjamin.
Barulah kita berinvestasi.
Sampai nanti kita bisa menabung.
Dikatakan jika ingin menabung.
Untuk dana pensiun dibutuhkan.
Paling tidak kita bisa merencanakan 30 tahun ya.
Kehidupan kita setelah kita tidak memiliki.
Dengan apa? Dengan passive income.
Dengan kemudian harta aset yang bisa bekerja untuk kita.
Nah, kita lihat dana darurat.
Nah, ini penting sekali ya.
Untuk mereka yang baru saja bekerja.
Baru lulus sekolah mendapatkan penghasilan.
Biasanya tidak terpikir untuk menabung memiliki dana darurat.
Dana darurat ini adalah dana yang dibutuhkan.
Harus kita simpan jika ada kebutuhan mendesak.
Jadi kita tidak perlu gadai barang.
Kalau ada sesuatu hal yang.
Sifatnya mendesak harus dikeluarkan.
Menggunakan uang begitu ya.
Berapa sih besaran dana darurat yang harus dimiliki?
Seseorang, ini langkah pertama untuk menyusun.
Fondasi finansial kita.
Yang pertama kalau lajang ini.
Kali pengeluaran rutin bulanan.
Artinya begini, misalnya gajinya 10 juta sebulan.
Nah, dengan konsep 50.
Begitu ya. Ini kita bisa ketahui bahwa.
Nah, artinya dana darurat.
Yang harus dimiliki.
Seorang lajang yaitu.
Juta dikali 6 artinya 30 juta lah.
Paling tidak harus memiliki.
Dana darurat yang tersimpan begitu.
Kemudian jika berkeluarga ini akan lebih besar lagi.
Karena ada tanggungan.
Begitu ada tujuan finansial seperti pendidikan.
Kemudian juga kesehatan, mungkin juga rekreasi keluarga.
Begitu ya. Ini harus 12 kali.
Pengeluaran rutin bulanan.
Tadi jika pengeluaran rutin bulanannya.
Juta artinya dikali 12 yaitu.
Ini jika pendapatan atau.
Pengeluaran rutin bulanannya adalah 10.
Penghasilannya 10 juta.
Pengeluaran rutin bulanannya 5 juta.
Kita lihat selanjutnya bagaimana.
Penempatan dana darurat ini.
Penempatan dana darurat ini harus ditempatkan ke.
Instrumen-instrumen investasi yang sifatnya ini.
Low risk atau berisiko rendah.
Begitu, seperti misalnya deposito berjangka.
Emas, reksadana pasar uang.
Dan juga obligasi.
Anda bisa dengan aman menyimpan uang Anda.
Dan menghasilkan return lebih tinggi.
Jika dibandingkan dengan hanya menaruh uang.
Di tabungan bank saja.
Nah, dengan menempatkan dana darurat.
Instrumen investasi yang low risk ini.
Anda juga bisa kemudian menyusun tujuan finansial Anda.
Mau ke mana, seperti misalnya.
Membeli properti atau rumah.
Kemudian juga pendidikan anak atau menikah.
Jadi dana darurat Anda bisa tetap tersimpan.
Namun bisa tetap bekerja juga begitu.
Nah, setelah memiliki dana darurat,
Tadi lajang 6 kali pengeluaran rutin bulanan.
Kemudian berkeluarga 12 kali pengeluaran rutin bulanan.
Yang tidak kalah penting adalah.
Memiliki asuransi kesehatan dan jiwa.
Nah, ini asuransi kesehatan dan jiwa.
Ini ternyata penting juga sebelum Anda berinvestasi.
Karena jangan sampai dana darurat.
Yang sudah Anda tabung lama.
Begitu kemudian juga investasi yang sudah Anda invest.
Beberapa basket ataupun keranjang.
Akibat beberapa guncangan-guncangan.
Seperti masalah kesehatan.
Kemudian harus masuk rumah sakit.
Kemudian keluar uang puluhan juta.
Kita lihat di sini.
Tujuannya apa sih memiliki asuransi?
Yaitu mengurangi guncangan.
Keuangan akibat kondisi medis tertentu.
Karena kita ketahui ya bahwa ada beberapa kondisi medis.
Yang tidak bisa kita duga.
Kemudian di masa ke depan.
Ini bisa harus mengeluarkan uang banyak.
Untuk biaya rumah sakit.
Nah, bagaimana kita bisa menyusun keuangan kita?
Untuk kemudian membayar premi asuransi.
Untuk membeli asuransi.
Sekaligus juga menabung dana darurat.
Jadi jika Anda sudah memiliki dana darurat.
Jangan lupa untuk membeli asuransi.
Asuransi kesehatan dan jiwa ini dua hal yang paling penting.
Sebelum Anda bisa kemudian.
Menggunakan uang Anda.
Untuk membeli instrumen investasi.
Tadi jika Anda penghasilannya.
Juta Anda sudah mendapatkan dana darurat.
Juta dana darurat Anda sudah tercapai.
Barulah Anda memulai investasi.
Kemudian melakukan investasi.
Untuk tujuan spesifik.
Dikatakan untuk apa Anda.
Untuk apa Anda menabung ya?
Apakah Anda ingin memiliki tujuan?
Misalnya kemudian juga memiliki rumah.
Ataupun ada tujuan pendidikan.
Nah, ini Anda harus spesifik begitu.
Agar Anda bisa tetap konsisten.
Dengan tujuan investasi Anda.
Dan sesuaikan pemilihan instrumen berdasarkan profil risiko.
Apakah Anda yang cenderung.
Orang yang moderat.
Atau Anda yang cenderung trader yang aktif.
Begitu ini harus Anda bisa.
Cermati sehingga saat Anda mengetahui.
Profil risiko Anda sendiri.
Ini Anda bisa lebih.
Terhindar dari yang namanya.
Nah, jadi ini adalah tiga hal yang penting ya.
Dana darurat, asuransi dan juga.
Barulah Anda berinvestasi.
Jangan Anda menggunakan investasi.
Untuk menjadi jalan pintas.
Begitu tanpa Anda sebelumnya memiliki.
Dana darurat ataupun asuransi.
Yang bisa sebetulnya mengcover.
Kehidupan Anda dengan lebih baik, lebih.
Teratur dengan baik.
Jadi tujuan finansial Anda bisa tercapai.
Dengan sebelumnya memiliki dana darurat.
Kemudian memiliki asuransi.
Barulah kemudian Anda berinvestasi.